Asap hitam pekat muncul dari dalam basement di Tower F Apartemen Basura di Jatinegara, Jakarta.
Timur, Minggu sore. Sebuah kendaraan blower dikerahkan untuk mengeluarkan asap hitam dari
Basement. Sementara penghuni tower pun dievakuasi untuk berjaga-jaga api meluas. Awalnya saya kira.
Apa gitu kan, ribut-ribut sirine. Terus ternyata pas saya lihat ke bawah, banyak pemadam kebakaran.
Ambulans yang ke sini. Akhirnya saya turun, ternyata yang kebakaran di Tower E, Tower F. Panik.
Menurut Kasi Ops Damkar Suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Timur, kebakaran diduga
Berasal dari sepeda motor yang terparkir di basement. Oh, informasi awal baru sepeda motor ya.
Karena kita mau masuk, pandangan juga hanya satu.
Setelah kurang lebih 4 jam, api akhirnya berhasil dipadamkan. Sedikitnya 18 unit mobil.
Pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api. Pasca kebakaran, 41 sepeda motor terbakar.
5 mobil hangus terbakar dan 15 mobil lainnya ikut terkena dampak. Tak hanya menghanguskan kendaraan,
Juga merambat ke bagian atap basement. Tim Liputan CNN Indonesia.